Terima kasih Anda masih bersama kami dalam pidato penyampaian keterangan APBN RAPBN 2023 dan nota keuangan hari ini.
Presiden Jokowi menyatakan target pertumbuhan ekonomi tahun 2023 sebesar 5,3%.
Ini sudah dengan mempertimbangkan dinamika perekonomian nasional terkini, agenda pembangunan dan potensi juga risiko yang akan dihadapi.
Pertumbuhan ekonomi 2023 diperkirakan sebesar 5,3%.
Kita akan berupaya maksimal dalam menjaga keberlanjutan penguatan ekonomi nasional.
Ekspansi produksi yang konsisten akan terus didorong untuk membuka lapangan kerja yang sebanyak-banyaknya.
Inflasi akan tetap dijaga pada kisaran 3,3%.
Kebijakan APBN akan tetap diarahkan untuk mengantisipasi tekanan inflasi dari eksternal, terutama inflasi energi dan pangan.
Rata-rata nilai tukar rupiah diperkirakan bergerak di sekitar Rp14.750 per US dollar.
Dan rata-rata suku bunga surat utang negara.
10 tahun diprediksi.
Selanjutnya, harga minyak mentah ICP diperkirakan akan berkisar pada 90 US dollar per barel.